Ini hujan di mobil ini doang, ini lihat nih, yang lain kagak nih. Nih.
Yang lain nggak ada yang hujan. Ini di mobil ini doang nih.
Tuh. Masya Allah.
Aneh tapi nyata, sebuah mobil kehujanan sendirian di halaman parkir sebuah hotel di Cikarang, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Kejadian ini direkam oleh Ketua Fraksi PKS DPRD Kabupaten Bekasi, Urian Riana.
Saat itu ia sedang menghadiri pelantikan Satgas Pemenangan DPD PKS yang diadakan di hotel tersebut.
Lah, kok ini mobil Kijang Innova yang hitam doang gitu kan?
Makanya saya mau nyari teman-teman ternyata kagak ada, kemudian mau nyari siapa pun ternyata tidak ada.
Maka saya kemudian abadikan dengan video HP saya gitu kan.
Dan saya berusaha untuk bahwa ini adalah benar adanya, maka saya shootnya sampai ke atas.
Kalau ada orang yang bilang ini adalah talang yang bocor, mungkin iya.
Tapi talang yang ada di langit begitu.
Alhasil warganet langsung bereaksi.
Fenomena apakah ini?
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG menyebut peristiwa ini sebagai hujan lokal.
Berdasarkan pengamatan citra radar tanggal 31.
1 Oktober 2021 sebenarnya terpantau ada awan konvektif di sekitar wilayah tersebut, di wilayah Cikarang.
Dan fenomena hujan lokal tersebut bisa terjadi karena adanya pertumbuhan awan tunggal, pertumbuhan awan tunggal di daerah tersebut.
Hujan lokal bisa terjadi di wilayah mana pun di Indonesia dan termasuk kejadian langka.
Karena baru bisa terjadi jika pemanasan sinar matahari secara maksimal.
Kejadian ini juga dipengaruhi faktor lain, di antaranya mountain.
Asia, suhu muka laut, La Nina, dan gelombang atmosfer.
Tim Liputan CNN Indonesia.